Nggak pernah nongol sekian tahun, nongol semua sekarang.
Bawa daftar titipan lagi.
Dikatakan Pak Jokowi mengatakan.
Apalagi masa pengalihan ini kan cukup lama.
Tiap hari ada yang minta ketemu.
Saya masih bersama seorang yang pernah menjadi
Gubernur Bank Indonesia di saat krisis.
Dan Nanyang Technological University.
Serta aktif menulis karya ilmiah.
Di jurnal dan media massa.
Udah sekarang ada gula, ada semut.
Yang jalan-jalan Prof juga pasti dideketin dong.
Tetapi partai pendukung di parlemen.
Pak Derajat melihat bahwa pentingkah
Memasukkan semakin banyak partai politik.
Supaya menjadi majority government di parlemen?
Semakin beragam orang itu.
Meskipun mungkin menambah kekuatan.
Tapi biasanya juga menambah masalah gitu ya.
Jadi setiap orang kan.
Bisa berkontribusi tapi juga.
Jadi kalau saya sih lebih suka.
Pilih-pilih sih ya daripada.
Ya daripada banyak-banyak tapi terus.
Sebetulnya akhirnya juga tidak efektif gitu ya.
Karena saya mau mengutip tulisannya Prof. Drajat nih.
Butuh orang-orang yang tepat di posisi yang tepat.
Jadi tadi sudah seperti Prof. Derajat katakan.
Selama menteri-menteri di kabinetnya bagus, kompeten.
Jadi Prof Derajat sendiri melihat koalisinya Pak Prabowo ini.
Atau seperti yang tadi Pak Derajat katakan.
Pak Prabowo orangnya begitu hebat di dalam.
Melihat orang-orang yang potentially bisa.
Kerjasama sama beliau ya.
Tadi manusia itu selalu punya plus and minus ya.
Yang baiknya kayaknya lebih besar, padahal.
Sebetulnya sebaliknya itu ada juga gitu.
Kalau sampai itu ikut masuk kan.
Lebih tambah sakit daripada.
Lebih senang kalau orangnya lebih.
Sedikit tapi lebih mumpuni orang Jawa bilang.
Dan perolehan suara untuk Pak Prabowo itu.
Tidak ada presiden yang sungguh-sungguh independen.
Ia tetap saja harus.
Bagaimana seorang program itu bisa dijalankan?
Dari partai politik di parlemen.
Ya dia harus berani bertindak.
Kalau itu terus menjadi.
Yang bersangkutan bisa merusak.
Dimasukin tapi terus nanti di situ tetap ngaco.
Karena tidak rela sebetulnya.
Presiden Jokowi di 5 tahun terakhir misalnya.
Semua dimasukkan ke dalam kabinet.
RUU bisa diundangkan dengan cepat.
Saya lebih selektif orangnya.
Saya agak ada kekhawatirannya.
Pada waktu sangat dibutuhkan nanti dia lari gitu ya.
Tahun terakhir Pak Jokowi kan besar.
Buktinya yang masuk penjara juga banyak kok.
Lebih ramping daripada gemuk yang.
Partai-partai yang memang.
Tetap berada di luar sebagai pengontrol.
Meskipun kalau mereka semua masuk.
Policy dari presiden itu bisa dengan mudah.
Nggak jalan juga nggak ada gunanya sih menurut saya.
Not everything as what I'm saying ya.
Karena sekedar hanya untuk di Golkar.
Digolkan, rapat paripurna setuju.
Yang tidak setuju tinggal walk out, tapi.
Berakhir jadi komisaris BUMN.
Menurut Pak Derajat, ini reward yang memang harus dilestarikan.
Aduh, kalau bisa dikurangi ya lebih bagus ya menurut saya ya.
Kalau dia ditunjukkan dia berjasa di situ.
Iya, setelah itu dia nggak bertanggung jawab sama sekali.
Bukan karena saya belum pernah jadi komisaris.
Bank Indonesia nggak pernah jadi komisaris mana pun ya, Prof.
Sempat mau ditawarin tapi tidak diizinkan oleh.
Prof, tapi ikut Gerindra nggak sih?
Atau hanya bagian dari Dewan Pakar TKN Prabowo Gibran?
Saya ketua Dewan Penasihat di partai.
Ketua Dewan Penasehat di Partai Gerindra.
Jadi yang politisi Mas Budi sama Mas Tommy.
Ya Tommy tapi ya politisi tapi ngurus duit.
Yang politisi benar Budi karena dia anggota DPR ya sekarang.
Atau diarahkan untuk next ketum Gerindra?
Dia belum pernah ngomong sama saya ya.
Tapi nggak tahulah siapa.
Kakak di bendahara Partai Gerindra.
Yang Pak Drajat bilang sendiri baru jadi bendahara udah banyak musuhnya.
Sebenarnya kan masih berapa bulan lagi, 7 bulan lagi lah untuk penentuan kabinet.
Nama-nama sudah mulai berseliweran.
Ya nggak tahu itulah itu.
Katanya Wakil Menteri Keuangan.
Menteri Keuangan saya teman saya itu.
Dengan almarhum Mar'i Muhammad.
Salaman dengan Pak Harto.
Kedekatan Mari sama saya itu luar biasanya begini.
Dia kebetulan dekat dengan Bank Indonesia.
Ada apa sajadahnya dia.
Dan sama anaknya saya sampai sekarang.
Saya sangat menghargai teman yang baik gitu.
Ada pepatah Inggris, the
Jadi saya tahu lingkaran orang-orang.
Pak Mar'i pasti punya mazhab.
Yang sama dalam menjaga integritas.
Jadi itu memberikan contoh itu ya karena luar biasa ya.
Dia mau menggunakan kamar.
Saya memang tidur di kamar itu gitu ya.
Pak Mar'i sholat di ruangannya Pak Derajat.
Rosario di ruangannya Pak Mari.
Senang sekali, satu kehormatan bagi saya bisa.
Derajat, sehat selalu.
Dan Oke.
Tetap menulis di Kompas. Ya.